Kalau mau kerja, sana berangkat. Nanti terlambat.
Apa yang tadi kamu lihat?
Mulyana dimarahin sama ibu-ibu.
Itu juga yang dilihat oleh penumpang lain.
Tapi dibalik semua sandiwara itu, apa yang terjadi?
Saya mencopet dompet ibu tadi.
Baru tahu ya?
Di tempat teman, Bos.
Maksud saya, teman kamu siapa aja namanya?
Ahmad, Karim, Iksan, Yahya, Muhaimin.
Kamu lagi apa sama mereka?
Silaturahmi aja, Bos.
Berani-beraninya kamu bohong sama saya.
Jangan meninggal di sini.
Barusan kenapa?
Pingsan? Nggak tahu.
Ewok sama Didu.
Gak punya nyali buat satu lawan satu.
Oke, kalian berdua boleh maju sekaligus.
Kalau mau kerja, sana berangkat.
Bubur, Mang. Terima kasih. Sama-sama.
Halo. Di mana? Lagi sarapan bubur. Kamu udah sampai?
Udah. Tunggu sebentar. Dekat. Oke.
Berapa, Mang? Dua ya? Satu. Nggak sekalian sama teteh itu? Enggak. 10.000.
Berapa, Mang? 10.000.